Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Seperti kita tadi sudah sama-sama mendengarkan.
Menyampaikan sikap politik ini berbeda.
Dengan yang disampaikan oleh beberapa ketua umum partai politik sebelumnya.
Biasanya mereka menyampaikan tentang posisi politiknya.
Apakah mendukung pemerintahan atau di luar pemerintahan.
Tapi Demokrat mengatakan.
Ia ingin pemerintahan ini sukses.
Tapi juga melakukan kritik.
Jadi Demokrat sepertinya masih mengambil sisi aman ya di sini.
Tapi kita bahas malam ini bersama.
Mas Iing, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Melakukan pidato refleksi akhir tahun. Yes.
Memang ini khas sekali ya.
Khas sekali. Apakah ini memang salah satu strategi?
Kembali agar supaya.
Karena selama ini kan terlihat turun ya.
Top of mind-nya sudah hilang terhadap Demokrat.
Ini saatnya lagi untuk naik lagi atau bagaimana Anda lihat?
Nah itu tadi.
Sebetulnya pertanyaan banyak orang dari siang tadi adalah.
Sikap apa yang akan diambil oleh.
Sebagai ketum kan sikap politiknya.
Karena kan kita tahu sendiri kan huru hara kemarin.
Jabatan menteri kan Demokrat tidak dapat sama sekali gitu ya.
Dari yang semula sudah dijanjikan.
Tidak dapat sama sekali.
Tidak ada statement dari Pak SBY sama sekali gitu kan.
Ini kan menarik nih sehingga.
Banyak orang yang.
Sikap politik seperti apa nih.
Dan ternyata yang di.
Lebih banyak pada sikap sebagai.
SBY sebagai presiden yang ngalamin banyak hal.
Punya pengalaman ini kemudian.
Memunculkan kritik yang menurut saya sangat halus sekali.
Menurut saya sangat halus sekali dan.
Memang itu posisi.
Dan ini khas.
Jadi misalnya soal ibu kota baru.
Dinyatakan sempat berpikir untuk memindahkan pada saat zamannya dulu.
Tapi kemudian jadi secara tidak langsung menyampaikan ketidaksetujuan ya dengan pindah ibu kota jauh gitu ya?
Atau gimana nih Iya betul, kan ada beberapa ketidaksetujuan tuh.
Yang selalu diawali dengan saya setuju dengan pemerintah gitu, baru kemudian tetapi gitu.
Bantalannya menurut saya bagus sehingga mungkin para pembela Jokowi juga akan bingung nih untuk melakukan serangan balik gitu.
Maksudnya nggak sakit-sakit hati banget ya?
Nggak sakit-sakit hati banget karena dibilang mau nyerang orang udah bilang setuju gitu.
Hanya dengan beberapa hal gitu.
Jadi kayak misalnya ibu kota baru, kemudian hutang baru, infrastruktur itu kan semuanya nggak setuju, nggak setuju, nggak setuju.
Menariknya karena kemudian menjadi susah diserang balik karena ada solusi yang diberikan. Ada solusi.
Kepindahan ibu kota baru misalnya itu, ya udah nggak usah pindah lah, dulu juga rencananya mau pindah.
Tapi karena ekonomi nggak ini ya udah jadi nggak salah juga kalau nggak pindah gitu kan.
Kan basisnya selalu seperti itu.
Nah, tinggal bagaimana kemudian nih sikap tim ekonomi Jokowi nih dengan ini.
Karena sangat detail dan sangat jelas.
Sarannya sangat detail dan sangat jelas.
Dan sudah diumumkan lewat pidato politik.
Ketika itu tidak dilakukan dan kemudian fail, itu bisa jadi senjata untuk Demokrat untuk bilang kan udah saya kasih.
Itu yang sangat halus dan menarik.
Walaupun secara politik sih efeknya sih nggak banyak yang didapatkan oleh Demokrat juga sebetulnya.
Kalau sisi dari branding politik selama ini kan kita tahu setelah Bu Ani berpulang.
Kita tahu Pak SBY seakan berada di belakang panggung, mundur terus.
Yang maju terus adalah Mas Agus kan.
Tapi kemudian sekarang memutuskan untuk maju sendiri, benar-benar menyampaikan pidato dengan full solusi.
Tajam itu artinya siap untuk maju lagi atau ada image yang akan berubah lagi?
Kalau dari sisi itu lebih melihat, lebih menunjukkan pada publik bahwa SBY masih ada.
Demokrat masih eksis pada level itu.
Kalau secara performa pidato sebetulnya jauh lebih bagus pada saat SBY melakukan penutupan pidato kenegaraan sebelum beliau lengser.
Itu luar biasa.
Dalam durasi sekian jam.
Dengan teleprompter yang nggak kelihatan tapi hafalan yang kemudian bagus gitu.
Secara performa di situ.
Tapi kalau kita balik dengan kasus setelah Bu Ani nggak ada, ini kebangkitan kembali nih.
Bahwa SBY siap untuk menjadi partner pemerintah.
Tadi kan dibilangnya gitu.
Menjadi kritikus yang positif lah.
Kan basisnya itu.
Itu sebetulnya pesan yang akan disampaikan juga.
Artinya kalau misalnya selama ini kita lihat bahwa wah sepertinya Demokrat sudah mau mengganti image-nya.
Menjadi lebih muda dengan menampilkan Mas Agus di beberapa kesempatan.
Itu berarti belum ya?
Belum sampai ke sana.
Artinya peran itu yang masih.
Jadi masih peran politiknya SBY yang kuat nih.
Mas Agus sebagai putranya gitu agak belum menjadi warna Demokrat yang baru.
Nah, itu yang harus jadi perbincangan kan sebetulnya.
Artinya perbincangan internal Demokrat harus mempersiapkan ketika sudah ada pidato ini.
Sudah disiapkan pidato ini.
Nanti aktivasinya apa nih tahun depan?
Sehingga pidato ini nggak hanya berhenti di ucapan saja.
Tapi harus ada aktivasi aktivasi berikutnya yang menunjukkan bahwa Demokrat benar benar jadi partner nih. Itu.
Beberapa kali teman-teman Demokrat ketika hadir di sini saya sempat goda-goda soal posisinya tidak mau jelas.
Tapi kalau misalnya dari pidato tadi sudah jelas belum posisinya seperti apa nanti ya?
Dijawab setelah jeda, tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas tentang pidato refleksi akhir tahun yang baru saja dilakukan oleh Susilo Bambang Yudhoyono, Ketua Umum Partai Demokrat.
Mas Silih, kalau misalnya dilihat dari konten atau apa tendensi dari pidato tadi.
Sudahkah bisa dilihat secara jelas sebenarnya Demokrat mengambil posisi
Seperti apa? Penyeimbangkah atau bagaimana?
Iya, dia seperti biasanya Demokrat mengambil penyeimbang yang konstruktif.
Jadi bukan hanya sekedar kontra aja gitu dan juga nggak sekedar pro.
Tapi dia konstruktif dengan memberikan ide ide yang menurut saya sangat praktis gitu ya.
Orang akan melihat ketika bilang jangan naikin TDL, jangan ngambil hutang baru gitu.
Kemudian kurangi belanja pemerintah.
Itu kan sangat sangat konstruktif tuh. Sangat.
Konstruktif. Nah, memang lagi-lagi tantangannya adalah bagaimana kemudian teman-teman Demokrat yang di bawah nih.
Kan tadi pidato politiknya ketua umum, teman teman Demokrat yang di bawah merealisasikan itu.
Yang di DPR.
Yang di DPR.
Ataupun menjadi gerakan gerakan politik non, istilahnya itu gerakan gerakan politik Demokrat yang ada di bawah, di lapangan nih.
Mereka harus punya program program sederhana misalnya.
Itu yang harus yang menjadi PR berikutnya nih sekarang.
Karena kalau misalnya enggak, kemudian pidato politik SBY hanya dianggap sebagai pidato ketum.
Bukan suara partai.
Karena di bawah nggak ada kelanjutannya.
Artinya ini momentum bagus yang kemudian harus langsung sama sama disambut oleh teman teman Demokrat lain menurut Anda.
Ini momentum bagus yang harus dijawab karena.
Karena apa? Menurut Anda setelah pasca pilpres itu Demokrat nggak kedengeran atau bagaimana sebenarnya?
Setelah pasca pilpres itu Demokrat sempat muncul gitu ya.
Ketika kita ribut ribut untuk kabinet gitu, itu sempat muncul.
Tapi kemudian begitu kabinet selesai dan tidak ada calon dari Demokrat.
Waktu itu belum ada calon dari Nasdem juga.
Begitu kabinet selesai, Surya Paloh bikin gerakan dengan gandeng Anies.
Demokrat masih diem.
Demokrat masih diam, masih belum ada gerakan politik nih.
Nah, baru kemudian sekarang mungkin waktu itu juga karena Bu Ani wafat ya.
Jadi masih tunggu.
Nah, baru sekarang momentumnya muncul nih.
Dimunculkan menurut saya sangat cerdas dan sangat halus gitu ya. Tidak.
Tidak bisa dianggap sebagai serangan politik.
Tapi saran dari seorang presiden yang dokter ekonomi.
Dengan ide ide yang menurut saya juga konstruktif.
Nah, mungkin buat tim ekonomi Jokowi memang harus mengambilkan ini.
Tapi yang paling penting tadi, teman teman Demokrat di bawah bisa nggak melanjutkan ini?
Sebagai sebuah isu yang tidak hanya sekedar di pidato politik.
Diambil momennya sekarang, menurut Anda ada ini sebuah strategi juga atau bagaimana?
Ya, momentum mengakhiri tahun gitu ya.
Setelah tadi kan Mbak Putri bilang setelah ketum ketum yang lain bilang.
Dan mereka lebih pada konsep ya udah saya setuju presiden sudah gini gini bagus banget gitu.
Posisi politik kita adalah mendukung presiden.
Kan ketum yang lain rata-rata seperti itu tuh.
Tapi ketika SBY, oke, kita akan dukung dengan A, B, C, D, E dengan gamblang.
Itu yang sangat berbeda.
Itu sangat berbeda dan itu yang menunjukkan posisi ketum Demokrat.
Seorang dokter ekonomi yang memberikan analisis praktis yang bisa langsung diambil lah.
Oke, dan ini menurut Anda pidato yang tadi apakah memperkuat branding?
Partai politik atau bagaimana sekarang?
Ya, masih jauh sih kalau untuk bicara ke sana gitu ya.
Apalagi kalau kita bicara apakah kemudian setelah pidato politik ini Demokrat mendapat simpati dari rakyat.
Nggak, karena kan bahasanya masih high contact nih.
Bahasanya high contact yang hanya dipahami oleh tim ekonomi gitu.
Masyarakat sebagai pemilih melihat Demokrat ini ya tidak melihat itu sebagai ya udah ini pidato politik gitu ya.
Sekalipun ada beberapa misalnya Demokrat ingatkan pemerintah, BPJS, TDL.
Tahun depan bakal naik, tidak bijak membebani rakyat berlebihan gitu.
sekalipun ada kata katanya seperti itu
Sekalipun ada itu, betul. Karena kan itu masih bahasanya high context semua tuh.
masih bahasanya high contact
Mungkin sih beberapa kelas menengah akan melihat ini sebagai sebuah hal yang baik gitu ya.
Bahwa biar pengangguran pasti bertambah, tapi gimana caranya biar nggak bertambah.
Melihat itu. Tapi kalau kita bicara masyarakat bawah yang memilih secara langsung itu pidato ini lagi-lagi harus diturunkan oleh tim di bawahnya Demokrat.
Menjadi sebuah kegiatan politik baru.
Jadi harus diolah ya?
Harus diolah, paling tidak isunya harus tetap berjalan selama berapa?
Sepekan ke depan gitu ya.
Ke depan lah.
Syukur kalau bisa setahun gitu kan.
Mas Silih, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Prime News.
Menarik sekali. Artinya kalau menurut Anda, oke, terakhir nih, menurut Anda tahun depan itu apa ya? Sekalipun memang dikatakan jangan terlalu jauh berpikir.
Pemilu masih lama.
Gerakan-gerakan politik jangan dilakukan apa. Itu menandakan Demokrat bagaimana tuh? Memang belum ada pilihan atau bagaimana?
Ya, saya pikir dia Demokrat masih belum punya pilihan untuk memposisikan dirinya gitu.
Dan tahun depan itu.
Pilkada serentak artinya semua partai pasti akan fokus ke sana bagaimana memenangkan itu.
Nah, ya lagi-lagi memang tidak ada, belum kelihatan tadi gitu ya posisi politik Demokrat secara partai itself itu.
dua ribu dua puluh mau ngapain
Karena memang nggak ke sana kayaknya.
Oke, kita lihat bagaimanapun 2020 nanti ada pembicaraan soal ibu kota baru atau bagaimana di DPR, bagaimana dinamikanya berarti sekarang berada di teman-teman yang berada di DPR dari Partai Demokrat.
Oke, Mas Silih, terima kasih banyak malam hari ini.
sama sama pak putri
Sudah bergabung di CNN Indonesia Prime News. Kami kembali dengan informasi lain. Tetap bersama kami.